Hari kedua acara doa bersama untuk almarhum Emmeril Kahn Mumtadz dilaksanakan pada Minggu siang.
Sejumlah warga maupun kerabat mengantri masuk ke rumah dinas Gubernur Jawa Barat di Gedung Pakuan.
Selain doa bersama, para tamu datang untuk mengucapkan duka cita secara langsung kepada Ridwan Kamil dan keluarga.
Para kepala daerah seperti Bupati Bandung Dadang Supriatna dan PLT Bupati Bandung Barat Hengki Kurniawan merupakan di antara pejabat yang datang.
Sementara itu di luar Gedung Pakuan, karangan bunga duka cita atas kepergian almarhum Eril masih berjajar.
Tidak hanya di dalam halaman, tapi juga berjajar di sepanjang pagar.
Sebelumnya Ridwan Kamil dan Atalia Praratya menyambangi warga yang sudah menunggu di depan
Pintu gerbang rumah dinas gubernur pada Minggu pagi.
Dalam kesempatan ini, masyarakat dapat secara langsung mengucapkan bela sungkawa kepada Ridwan Kamil dan istri.
Esa misalnya, warga Kota Bandung ini mengaku bersyukur bisa menyampaikan rasa duka citanya secara langsung kepada Ridwan Kamil dan Atalia.
Senang banget sih bisa langsung ngucapin, jadi lebih merasakan kehilangannya langsung.
Usai menemui warga selama sekitar 15 menit,
Ridwan Kamil beserta istri kemudian kembali masuk ke rumah dinas.
Tim Liputan CNN Indonesia.